Tempat pembuangan sampah tidak selamanya menjijikan dan berbau tak sedap.
Di Balikpapan, Kalimantan Timur yang saat ini menjadi kota penyangga calon ibu kota baru.
Tempat pembuangan akhir telah berinovasi dan dilakukan secara modern dalam memanfaatkan sampah.
Gas metan yang berasal dari sampah ini pun telah dimanfaatkan untuk kepentingan masyarakat.
Inilah tempat pembuangan sampah akhir di Manggar, Balikpapan, Kalimantan Timur.
TPA ini sampah dari 6 kecamatan yang diolah secara modern.
Salah satu pengolahan sampah dimanfaatkan untuk kebutuhan masyarakat.
Yakni pengolahan gas metan yang dihasilkan dari sampah yang kemudian diubah menjadi energi listrik.
Selain itu, air sampah yang berpotensi mencemari lingkungan atau disebut dengan air lindi.
Ditampung dalam kolam-kolam besar untuk resirkulasi.
Air yang sudah disirkulasi sebagian dikembalikan ke tempat pembuangan sampah.
Untuk menjaga kelembaban sehingga tidak mudah terbakar saat musim kemarau seperti sekarang.
Untuk menjaga keamanan kolam sampah ini,
Di sekitar pembuangan sampah telah
Bangun pagar yang membatasi dengan hunian penduduk.
Sampah-sampah di tempat ini telah dipadatkan.
Dan di sanitary landfill telah dipasang instalasi pipa untuk menyedot gas metan CH4 dengan blower.
Kemudian gas tersebut dialirkan melalui pipa ke tempat pembangkit tenaga listrik yang ada di lokasi TPA.
Pembangkit tenaga listrik yang ada berasal dari mobil-mobil dinas Pemkot yang sudah rusak.
Mesin mobil yang sudah rusak dimodifikasi oleh para ahli di TPA Manggar ini.
Menjadi genset besar yang mampu menghasilkan listrik dari bahan bakar gas metan.
Bukan hanya untuk penerangan listrik.
Gas metan yang dialirkan melalui pipa-pipa juga dimanfaatkan untuk pemanas ruang sauna.
Selain itu, gas metan yang dialirkan melalui pipa-pipa juga dimanfaatkan warga sebagai pengganti LPG untuk memasak.
Penyaluran gas metana diatur melalui ruang kendali TPA.
Ini kita sudah mengembangkan gas metan itu menjadi listrik.
Artinya dalam tahap uji coba kami.
Cuma bisa menerangin penerangan jalan di TPA Manggar.
Itu sekitar 20 titik tiang lampu yang kami terangin menggunakan gas metan.
Warga yang tinggal di sekitar TPA mengaku terbantu.
Pasalnya rumah mereka mendapat pasukan gas metana sebagai pengganti LPG.
Sehingga dapat menekan pengeluaran.
Bermanfaat banget ya Pak ya. Heeh.
Karena ini pengganti
Biji. Kita juga pas ini dapatnya secara gratis. Oh iya. Mbak.
Pihak TPA Manggar pun akan terus memberikan fasilitas gas ini untuk warga.
Dengan melakukan penambahan instalasi pipa.
Pemberian gas ini juga merupakan kompensasi bagi warga sekitar TPA.
Yang selama ini mencium bau sampah. Albertus Prayudya, Balikpapan, Kalimantan Timur.